berdasarkan data yang dihimpun satuan tugas penanganan covid sembilan belas
Per hari ini terjadi penambahan 5.854 kasus baru COVID-19.
Dan total positif di tanah air mencapai 719.219 kasus.
Pasien sembuh bertambah 6.302 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini yakni 589.978 orang.
Di tengah pandemi, semua pihak bisa memainkan perannya.
Untuk menekan penyebaran COVID-19 atau memberikan hal positif lainnya.
Seorang seniman ludruk di Surabaya, Jawa Timur terus memainkan ludruk.
Sembari menyosialisasikan pentingnya protokol kesehatan.
Ia juga membagikan masker secara gratis di pasar-pasar tradisional selama pandemi ini.
Setan di Bidari Madura.
Reh.
Kula benggeh panjenengan.
Sing acuang seang tor malem.
Lok gentar ambek corona.
Dengan memainkan karakter ludruk yang populer di Jawa Timur.
Yakni Rusmini dan Besut.
Memura membagi-bagikan masker.
Ia juga menyampaikan pentingnya menjaga protokol kesehatan.
Di pasar-pasar tradisional.
Saya Meimura, seniman teater Jawa Timur.
Ya saya hidup sehari-hari di teater.
Samping teater modern juga teater tradisi, ludruk terutama.
Lalu sampailah pada kehidupan yang harus berdampingan dengan pandemi.
Sebenarnya saya merasa tidak berdampingan.
Pandemi ini, corona, bagi saya adalah sebuah perang.
Karena itu harus ada perlawanan.
Kita tidak boleh kalah.
Bukan tanpa alasan bapak tiga anak ini tergerak melakukan ini.
Nah, ketika era pandemi saya sering kali ke pasar pagi-pagi.
Saya melihat ada satu titik di mana saudara-saudara kita yang paling lemah.
Ya itu yang pedagang yang bukan mampu menyewa bedak.
Tapi dia berjual di bawah bedak.
Nah, itu tidak mungkin membelikan masker.
Karena keuntungan mereka sangat kecil.
Satu hari mungkin dapat 50 ribu itu sudah luar biasa.
Nah, dari situlah saya sebagai seniman ingin menjadi bagian.
Dari peristiwa melakukan perlawanan terhadap corona.
Lalu saya juga terinspirasi oleh Wali Kota Surabaya.
Yang keliling membawa megapon teriak-teriak.
Ojo lali rek gawe masker.
Saya semakin semangat, saya berjalan.
Saya bagikan terutama ke saudara-saudara kita di pasar tradisional.
Yang notabene tidak mungkin dia akan membeli masker.
Sedia masker tiga itu sudah tidak mungkin.
Mau mai metu.
jangan ada corona
Corona. Jenenge corona ndang minggat.
Seminggu dua kali.
Pria 53 tahun ini membagikan masker secara gratis.
Puluhan pasar tradisional telah disambanginya selama masa pandemi.
Nanti yang kayak dibagi lagi, nggih. Oke.
Nah, mungkin orang yang jahil ini karena gemes lihat Rusmini.
Saya pernah loh dilempar bengkoang dari belakang.
Saya lihat yang lempar tidak ada, tapi semua orang ketawa.
Berarti dia bukan marah sebenarnya karena kehadiran saya membagikan masker.
Tapi mungkin karena gemes lihat Rusmini itu.
Konsep sosialisasi ini dianggap lebih menarik dan menghibur.
Untuk bagi-bagi masker lah, itu sangat baik dan patut dicontoh bagi warga yang lainnya.
Iya, sangat bantu bagi pedagang di sini, terutama warga Surabaya.
Berbagai institusi dan organisasi pun menggait.
biaya operasional juga sangat murah
Biaya operasional dan masker yang awalnya dibelinya secara mandiri.
Kini ada yang membantu.
Apabila saat ini di pasar tradisi itu melihat banyak yang sudah tidak pakai masker.
Dia kontak saya untuk segera datang.
Fenomenanya seperti itu.
Kurang lebih waktu itu kan hari ke-1 sampai 5 ya.
Tapi disebut tidak enak lah.
Cukup besar untuk ukuran saya sebenarnya.
Tapi karena istri saya orang kesehatan, lalu dia support.
Ya sudah, saya jalan semakin semangat, lalu teman-teman semua hadir.
Teman-teman BNPB memberi saya satu dus dikirim kemari.
Kalau saya stay setiap satu pasar.
Saya sediakan 100 masker.
Itu yang terbagi lewat saya.
Hampir 40 pasar sudah saya lakukan.
Tak hanya ke pedagang pasar, sosialisasi ke generasi penerus pun dilakukannya.
Protokol kesehatan disampaikan sembari mengenalkan teater.
Dan melestarikan ludruk sebagai kesenian tradisional.
Kepada anak-anak di sekitar perumahannya di kawasan Gunung Anyar, Surabaya.
Dan dengan adanya Pak Mei.
Semoga budaya-budaya kita yang masih hilang bisa ketemu lagi.
Dan anak-anak terus aktif melakukan latihan-latihan.
Pandemi bagi warga kami dan anak-anak.
Nggak ada satu masalah.
Karena anak-anak sudah dilengkapi dengan protokol kesehatan.
Halaman rawa tepat di belakang rumah disulap Memura menjadi sanggar.
Untuk pendidikan anak dan pertunjukan.